Nanti kamu boleh kerja di tempat Nino.
Kok plin-plan banget?
Tadi katanya aku suruh keluar.
Terus sekarang boleh kerja.
Dan sekarang kakak sadar.
Kamu berhak untuk menentukan masa depan kamu juga.
Ya mungkin kakak terlalu khawatir sama kamu.
Cuman sedikit, nggak perlu diobatin.
Lagian kamu cemas banget sih.
Ya ampun, Mas.
Gimana aku gak cemas?
Kalau kenapa-napa gimana?
Kalau sampai infeksi bernanah terus harus diamputasi.
Ya nggak mungkin lah.
Terlalu berlebihan kamu.
Makanya mendingan diobatin aja dulu.
Udah gak apa-apa. Apa? Hah?
Masih cemas banget.
Udah, gak apa-apa.
Papa habis berantem ya?
Ya, papa habis berantem.
Kok papa berantem sih?
Kan gak boleh berantem, Pa.
Iya, papa salah, papa minta maaf ya.
Tadi itu di jalan papa ketemu sama penculik anak.
Nah, penculik.
Ini mau menculik seorang anak kecil dari ibunya.
Makanya papa berantem sama penculiknya.
Supaya anak itu nggak diculik.
Kan kasihan ibunya kalau harus dipisahin sama anaknya.
Penculiknya kalah kan, Pa?
Semoga penculiknya gak culik lagi ya, Pa.
Kan kasihan anak sama ibunya.
Pasti mereka sedih.
Oh, udah bawa obatnya?
Diobatin dulu.
Biar aku aja obatin.
Miss Erina pernah ajarin aku kok.
Kalau Rena dikasih kesempatan sama Allah.
Untuk mengganti papa.
Rena mau gak ganti papa?
gak mau pa
Nggak boleh diganti-ganti.
Pokoknya papa aku cuman papa.
Dengar kan?
Rena sudah kasih jawabannya.
Ya, jadi kalian gak perlu khawatir.
Angga tuh udah berkebiasaan ya.
Egois banget tau gak sih dari dulu.
Udah tahu cari kerja susah.
Ngelamar sana sini ditolak terus.
Udah dapet kerjaan bukannya seneng.
Malah sekarang disuruh keluar.
Tapi gue juga males sih berantem lagi sama dia.
Baru juga baikan.
Gue telepon aja ya perusahaannya Nino.
Eh, ini ada yang mau ngomong sama kamu.
Nanti kamu boleh kerja di tempat Nino.
Kak, gimana sih? Kok plin-plan banget?
Tadi katanya aku suruh keluar.
Dan sekarang kakak sadar, kamu berhak untuk menentukan masa depan kamu juga.
Ya mungkin kakak terlalu khawatir sama kamu.
Pokoknya gini, nanti mulai Senin depan kamu boleh kerja di tempat Nino ya.
Tapi ingat, ada syaratnya.
Kak, please deh.
Itu mah gak usah diminta, aku juga mau.
Aku juga udah siapin kok bajunya.
Ya udah, makasih ya.
Sama-sama, aku yang makasih.
Ini adik.
Kakak ipar, makasih ya udah nasehatin kakakku yang paling batu itu.
Sama-sama adik ipar kesayangan aku.
Sekarang kalian udah bersekongkol ya.